Tim Saber Pungli Polrestabes Surabaya.
Kamis malam melakukan penggeledahan di kantor imigrasi Tanjung Perak, Surabaya.
Belum diketahui alasan soal penggeledahan.
Namun petugas mengamankan satu orang pegawai kantor beserta sejumlah berkas penting.
Satreskrim Polrestabes Surabaya.
Kamis malam menggeledah kantor imigrasi kelas 1 Tanjung Perak, Surabaya di kawasan Jalan Darmo Indah.
Sejumlah petugas terlihat sempat masuk di dalam kantor imigrasi dan keluar.
Membawa kardus yang diperkirakan berisi dokumen penting.
Selain berkas, polisi juga terlihat mengamankan satu orang yang diduga merupakan pegawai kantor imigrasi.
Dan dibawa ke dalam mobil putih Toyota Rush bersama tiga petugas di dalamnya.
Belum ada keterangan resmi soal penggeledahan ini.
Namun pihak kepolisian menyatakan masih melakukan penyelidikan.
Pihak kantor imigrasi sendiri juga belum memberikan keterangan kepada wartawan.
Sementara satu orang yang diamankan kini tengah diperiksa di Mapolres Surabaya.